Terus tiba-tiba dia muncul di rumah ini jadi supir.
Supir pribadinya Anissa lagi.
Ya udah kita cerita di taman aja ya.
Kemarin itu saya nemu ATM.
Dan ATM itu saya udah tahu siapa pemiliknya.
Saya ingin mengembalikan ATM ini secara langsung.
Jadi apa boleh saya minta alamatnya?
Nama dari yang punya ATM ini namanya Dewi.
Anaknya itu pasien dari dokter.
Kok bisa ada di sini?
Dokter Fahri pasti mau membicarakan soal Abi.
Dan aku gak mau Mas Bobi tahu soal Abi.
Posisi aku nggak aman nih.
Tapi dari mana Mama tahu soal Abi?
Hey.
Kok baru datang sih?
Kamu bisa cerita apa aja sama abang.
Aduh, gimana ini?
Mas Fari, ini Bobby, dia itu sahabat almarhum Mas Bayu.
Mas Bobi makasih udah nganterin aku sampai sini.
Oke, sampai ketemu ya.
Apa jangan-jangan laki-laki itu yang Mama maksud?
Meniup wajah alam, mataku tak berkedip menatap langit. Maaf ya, Dok. Maaf banget. Maaf sampai tadi harus sandiwara.
Maaf banget jadi ngelibatin dokter.
Kalau begitu saya panggil kamu Dewi aja ya.
Enggak, tadi itu kan cuman karena bersandiwara. Jadi sih.
Kenapa harus sandiwara?
Emang dia itu siapa?
Oke, dia itu adalah sahabatnya almarhum Mas Bayu.
Kalau tadi saya menjelaskan dokter itu dokter, pasti nanti dia akan bertanya-tanya.
Saya nggak mau kalau siapa Abi sebenarnya itu diketahui oleh orang lain dulu.
Aku bisa melihat cara laki-laki tadi menatapku.
Sepertinya dia lebih dari sekedar sahabatnya Pak Bayu. Mencari cinta.
Apa dia punya maksud lain ke Dewi?
Ah, ini bukan urusanku.
Saya tahu niat Bu Dewi itu baik.
Biasanya satu kebohongan akan disusuli sama kebohongan yang lain.
Saya nggak mau hal seperti ini menjadi bumerang buat Bu Dewi.
Saya minta maaf ya, saya tidak bermaksud untuk menasihati atau apa-apa ya.
Ya, mau yang terbaik aja.
Harus jujur pada hatiku.
Kau dan aku tak bisa bersama.
Bagai syair lagu.
Kenapa mereka kayaknya akrab banget?
John temennya Bayu sama Bobby.
Tapi kok kayaknya lebih deket sama Nisa.
Terus tiba-tiba dia muncul di rumah ini jadi supir.
Supir pribadinya Nisa lagi.
Ya udah kita cerita di taman aja ya.
Kemarin itu saya nemu ATM.
Dan ATM itu saya udah tahu siapa pemiliknya.
Saya ingin mengembalikan ATM ini secara langsung.
Jadi apa boleh saya minta alamatnya?
Nama dari yang punya ATM ini namanya Dewi.
Anaknya itu pasien dari Dokter Fahri.
Sebentar saya cek dulu ya.
Si Dewi yang songong dan sok cantik itu gak akan bisa bertingkah lagi setelah ini.
Jangan cari masalah kamu sama Reva, Dewi.
Ada apa sih, Nis? Kayaknya ada yang dipikirin.
Mas Bobi sekarang berani ngelawan aku.
Kamu itu cuma anak manja yang bisanya nikmatin harta keluarga kamu.
Selama ini aku yang kerja keras sama Bayu.
Jadi kamu salah kalau misalkan kamu yang ngangkat derajat aku.
Dulu Mas Bobi suami yang penuh.
Tapi sekarang dia berani ngelawan aku.
Anak kucing berubah jadi anak macan.
Ini semua pasti gara-gara Dewi.
Benar-benar bodoh dia.
Aku benar-benar merasa kesel.
Rasanya aku udah gak punya kuasa atas suamiku sendiri.
Sikap Mas Bobi yang dingin membuat aku benar-benar merasa sendiri.
Sebenarnya abang nggak boleh bilang ini sama kamu.
Tapi abang udah nggak tahan.
Ada satu rahasia yang ingin abang.
Abang ada dendam sama Bobby.
Udah lama abang naksir kamu, Nis.
Karena abang mencintai.
Adik sahabat abang sendiri.
Berharap dia bisa bantu abang.
Mendekatkan abang sama kamu.
Eh, nyatanya dia malah nikung abang.
Abang mencintai kamu.
Sudah lama daripada yang kamu tahu, Nis.
Seorang pecundang seperti Bobby.
Abang gak terima sampai kapan pun.
Dikubur pun abang akan bangkit dari kubur.
dikubur pun abang akan bangkit dari kubur
Meskipun hati abang.
Hancur berantakan melihat kalian bersama.
Tapi abang tetap rela kok.
Sampai kapan pun itu.
sampai kapanpun itu
Jadi aku bisa manfaatin Bang John.
Untuk melakukan semua yang aku mau.
Kamu so sweet banget sih, Bang.
Aku gak akan sanggup.
Dengan satu skandal lagi di rumah ini.
Sebenarnya Bu Dewi.
Saya udah telepon dan saya udah message Bu Dewi dari semalam.
Tapi belum dibales-bales.
Karena saya ada informasi yang penting buat Bu Dewi.
Saya dapat info dari kolega kedokteran saya.
Dan dia punya pasien yang cocok.
Menjadi pendonor sumsum tulang buat Abi.
Ya, jadi kalau semuanya berjalan dengan lancar.
Transplantasi untuk Abi bisa segera kita lakukan, Bu Dewi.